Beralih ke informasi lain, akibat kemarau, warga di beberapa desa di Kabupaten Cirebon mulai kesulitan mendapatkan air bersih.
Hampir seluruh sumur yang biasa diandalkan sehari-hari kini sudah kering.
Di Sukabumi, warga tiga kampung terpaksa menggunakan air bantuan dari perusahaan peternak dan harus berjalan sejauh 5 km.
Hampir seluruh sumur warga di Desa Kreyo, Kecamatan Klangenan, Kabupaten Cirebon mengering dan hanya menyisakan air bercampur lumpur.
Sumur itu sudah tidak bisa digunakan karena tak layak.
Guna keperluan sehari-hari dalam sebulan ini sejumlah warga masih memanfaatkan sumur yang masih menyisakan air.
Namun sumur-sumur ini juga kondisinya sudah keruh dan berbau tak sedap.
Ya akhirnya kadang-kadang minta-minta.
Tetangga gitu. Ya gitu. Kalau tetangga baik ya Pak, boleh gitu. Sekarang ngambilnya dari mana?
Di sono tuh. Sumur yang masih ada sisa ya? Masih sisa airnya. Kondisinya gimana airnya? Ya orang bau gitu, Mas. Bau. Untuk apa sih Pak tadi itu? Cuma ada buat mandi doang.
Untuk keperluan minum dan memasak, warga terpaksa harus membeli air galon isi ulang seharga Rp4.000 per tabung galon.
Selain itu, kolam-kolam ikan milik warga retak-retak akibat kemarau.
Di Sukabumi, warga Kampung Anggayuda, Kampung Babakan Anyar,
Dan Kampung Paris, Desa Pamuruyan, Kecamatan Cibadak, Kabupaten Sukabumi.
Harus mengantre berjam-jam untuk mendapatkan air bersih.
Mereka harus berjalan kaki sejauh 5 km untuk mendapatkan air.
Untuk kebutuhan mandi dan mencuci, warga mengandalkan air serapan tanah yang kondisinya sungguh tak layak.
Sebab saya ingat aja Pak di sini mah.
Jadi jauh lah ke air mata airnya bawah.
Harapan Bapak kepada pemerintah seperti apa, Pak?
Ya, mudah-mudahan aja ada bantuan.
Untuk warga Anggayuda, Desa Pamurian.
Biar mendapatkan sumur.
Bor, Pak, ya.
Untuk kesulitan air ini sudah sekitar 10 tahun ya.
Karena emang posisinya ini dataran tinggi itu.
Jadi untuk pemerintah desa kita telah mengupayakan untuk sarana air bersih itu dua titik.
Namun masih kekurangan karena emang jumlah penduduk yang padat ya.
Dengan jumlah
220 KK itu dengan 2 titik kekurangan.
Hampir siang dan malam warga selalu mengambil air dari pipa yang dialirkan keluar oleh sebuah perusahaan peternakan ayam ini.
Tim Liputan, Transmedia.